Pendaftaran jalur independen Pilgub Jakarta sudah ditutup.
Kini nama-nama yang diusung partai politik mulai mengemuka.
DPD Partai Gerindra DKI Jakarta mengusulkan sejumlah nama.
Untuk diusung sebagai bakal calon gubernur Jakarta.
Di antaranya Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Rahayu Saraswati Djojohadikusumo.
Lalu Budi Djiwandono, Ketua Fraksi Gerindra DPRD Jakarta Rani Maulani.
Hingga Ketua DPD Gerindra Jakarta Ahmad Riza Patria.
Daftar nama-nama tersebut akan diserahkan kepada DPP.
Dan ditentukan oleh Ketua Umum Prabowo Subianto.
Ada usulan ya beberapa nama, di antaranya ada nama Mbak Sarah, ada.
Ada Bu Rani, ada Pak Budi Jiwandono.
Tidak menutup kemungkinan nama yang akan dicalonkan dari Partai Gerindra.
Di luar dari nama-nama yang diusulkan oleh DPD.
Tersebut. Semua hak prerogatifnya ada di tangan Pak Prabowo Subianto.
Dari jalur independen atau perseorangan,
Ada 4 nama yang telah melakukan konsultasi kepada KPUD Jakarta.
Keempat nama itu di antaranya Dharma Pongrekun,
Dari empat nama itu baru Dharma Pongrekun.
Dharma hadir di kantor KPUD Jakarta.
Didampingi bakal calon wakil gubernur Jakarta, Kun Wardana.
Pasangan bakal calon gubernur dan wakil gubernur tersebut.
Pada detik-detik terakhir jelang penutupan pendaftaran jalur independen.
Untuk memperjuangkan rakyat Jakarta.
Musa tidak pernah tahu bahwa dia akan berhadapan dengan Laut Merah.
Biarkan Tuhan yang bulat.
Masih ada sejumlah nama yang dipersiapkan oleh partai politik.
Untuk bertarung di Pilgub Jakarta.
Nama-nama itu mulai dari Ridwan Kamil.
Hingga Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Jalur independen telah ditutup pada Minggu 12 Mei kemarin.
Sementara pendaftaran melalui jalur partai politik.
Baru dibuka pada 27 hingga 29 Agustus 2022.
Siapa aja Bacagup dan Bacawagup?
Kalau kemarin menjadi batas akhir pendaftaran.
Pun juga penyerahan syarat dukungan calon gubernur.
Dan wakil gubernur dari jalur perseorangan.
Ini hanya satu bakal pasangan calon saja.
Artinya yang kemudian syarat-syarat tersebut.
Sudah diterima oleh KPU daerah DKI Jakarta.
Di mana bakal calon tersebut adalah.
Dharma Pongrekun dan juga wakilnya.
Tadi kami juga mengkonfirmasi bagaimana kemudian.
Tahapan yang saat ini kemudian sedang dilakukan oleh
KPU daerah Provinsi DKI Jakarta sendiri.
Adalah masih dalam tahap verifikasi berkas.
Kemarin pada waktu batas terakhir.
Dari penyampaian berkas syarat dukungan calon minimal.
Dari calon gubernur dan wakil gubernur jalur independen.
Untuk bakal pasangan calon Dharma Pongrekun.
Saat ini sudah mendaftarkan dirinya.
Pun juga telah memberikan bukti secara fisik.
Ada sedikitnya satu truk yang terdiri dari 34 kontainer.
Yang itu merupakan data daripada syarat minimal.
Jumlah pendukung dari proses pilkada nantinya.
Memang ada syarat khusus ataupun jumlah minimum dukungan.
Yang harus diberikan kepada KPU.
Kepada oleh bakal calon peserta.
Ada sekitar 8,2 juta.
Artinya harus ada minimal enam.
Dari jumlah DPT DKI Jakarta.
Artinya harus ada minimal 618.968 dukungan.
Yang tersebar di 4 kabupaten atau kota di DKI Jakarta.
Juga saya tanyakan kepada anggota KPUD.
Ataupun tahapan verifikasi berkas ini dilakukan.
Mendapatkan jawaban meskipun juga.
Oleh tim pemeriksa bagaimana jumlah.
Tadi dibagi dua, baik dari sistem informasi.
Beberapa kontainer yang kemarin.
Sudah diserahkan ke KPU pada tanggal 12 siang.
Artinya kalau hanya ada satu calon gubernur.
Yang kemudian juga sudah dinyatakan sah.
Sebelum ditutupnya masa pendaftaran.
Daripada Cagup dan Cawagup.
Jalur independen, artinya tiga pasang yang lainnya.
Ini bisa dikatakan gugur atau mundur.
Tidaknya kalau dilihat daripada proses.
Yang saat ini sudah dilakukan oleh KPU DKI Jakarta.
Bakal calon gubernur Nur Fajriansyah.
Yang calon wakil gubernurnya belum ada begitu.
Itu diketahui belum mengajukan akses.
Kemudian juga yang lainnya Sudirman Said.
Dan calon wakil gubernurnya Abdullah Mansuri.
Ini memang mereka sudah mengajukan akses.
Silon, tapi pada akhirnya hingga kemarin.
Batas pencalonan itu belum juga mendaftar.
Pun juga belum menyerahkan persyaratan.
Kemudian yang terakhir juga bakal calon gubernur Pompinda.
Dan calon wakil gubernurnya yang belum ada.
Ini juga meskipun sudah mengajukan akses silon.
Tapi pada akhirnya persyaratan ditunggu sampai dengan
Tanggal 12 Mei per waktu 12 lebih 59 malam.
Jadi artinya apabila memang sampai kemarin.
Yang diserahkan hanya satu berkas pasangan calon.
Kemudian juga yang saya tanyakan adalah.
Selain kapan batas verifikasi, apakah nanti
Ketika memang ada syarat yang belum sesuai.
Ini bisa dilengkapi dalam tahap verifikasi.
Ini juga masih belum dijawab oleh pihak KPU daerah.
Dan kami juga menanyakan begitu kan.
Kapan kemudian kalau untuk tahapan perseorangan?
Ini sudah selesai, kapan kemudian pencalonan.
Daripada calon gubernur dan wakil gubernur.
Yang bisa diusulkan oleh partai politik.
Ini kemudian juga belum dijawab oleh KPU daerah.
Tapi kemarin beberapa waktu lalu KPU RI atau KPU Pusat.
Ini juga mengatakan bahwa pihaknya untuk

Bagi para calon kepala daerah yang akan diusung oleh partai politik.
Ataupun gabungan dari partai politik.
KPU hingga saat ini masih menunggu putusan.
Mahkamah Konstitusi terhadap peserta pemilu.
Yang mengajukan gugatan sengketa hasil pemilihan umum atau PHPU.
Untuk tingkat DPRD provinsi dan kabupaten kota.
Karena kalau misalnya ketika kita melihat peraturan.
Mengenai peraturan Undang-Undang Nomor 10 Tahun 2006.
Baik itu gubernur, bupati, dan wali kota.
Utamanya di pasal 40 ayat 1.
Ini mengatur bahwa partai politik ataupun gabungan parpol.
Itu hanya dapat mendaftarkan pasangan calon.
Jika memiliki paling sedikit adalah 20% kursi DPRD.
Atau memperoleh 25% suara sah dalam pemilu anggota DPRD setempat.
Saat ini PHPU tingkat pemilihan legislatif sendiri.
Masih berproses di Mahkamah Konstitusi sejak 23 April.
Di rentang waktu 7 hingga tanggal 10 Juni 2000.
Artinya dari proses yang saat ini sedang berlaku di MK.
Bisa dikatakan bahwa setelahnya baru akan dibuka proses pendaftaran.
Daripada calon kepala daerah yang hendak diusungkan oleh partai politik.
Di mana ini kalau melihat daripada prosesnya.
Ini baru akan dimulai pada tanggal 23 Agustus 2025.
Oke, kalau untuk jalur independen artinya dipastikan hanya ada satu.
Nah, kalau untuk yang lewat jalur parpol, tahapannya apa lagi?
Apakah sama atau ada tahapan yang berbeda, Valen?
Iya, Cindy, seperti yang saya sudah katakan tadi, bahwa
Untuk pendaftaran calon kepala daerah yang hendak diusung oleh partai politik.
Ini dimungkinkan baru akan dilaksanakan setelah PHPU.
Di tingkat pemilihan legislatif ini selesai persengketaannya di Mahkamah Konstitusi.
Karena memang ini dibutuhkan bagaimana penghitungan suara.
Daripada kursi yang dimiliki oleh setiap parpol di tingkat DPRD.
Kemudian juga ini juga menjadi salah satu hal yang kemungkinan juga bisa dihitung-hitung.
Begitu porsinya. Apakah partai politik itu bisa mengusungkan calon kepala daerah?
Dari secara individu, sorry, bukan secara individu tapi secara single partai begitu.
Ataupun juga harus gabungan dari beberapa partai karena ya itu tadi mengikuti aturan.
Daripada Undang-Undang Pemilihan Kepala Daerah di pasal 40 yang memang menyebutkan bahwa.
Untuk pemilihan gubernur, bupati, dan wali kota itu pilkada mengatur partai politik.
Atau gabungan parpol dapat mendaftarkan pasangan calon jika memiliki paling sedikit 20 kursi.
Di tingkat DPRD atau memperoleh 25% suara sah dalam pemilu anggota DPRD setempat.
Nah, ini kemudian yang jadi hitung-hitungan bagaimana kemudian nanti siapa calon ataupun siapa nama kans.
Yang memiliki kans besar untuk bisa maju lewat jalur partai politik. Nah, kapan itu tahapannya?
Itu tadi dikatakan oleh KPU memang dalam tahapannya dimungkinkan pada periode Agustus 2020.
Pasalnya, setelah nanti sengketa PHPU di tingkat pemilihan legislatif itu selesai di MK,
KPU baru akan kemudian menyusun peraturan pendaftaran bagi para calon kepala daerah.
Yang akan diusulkan oleh partai politik.